Ya, ini dari beberapa insiden yang terjadi belakangan bisa jadi salah satu meredam atau salah satu cara untuk meredam bara yang terjadi di tanah Papua adalah dengan mengenal lebih dekat.
Saya kalau nonton film-film yang berlatar Papua rasanya adem gitu ya.
Ada Cinta dari Wamena, kemudian Denias Senandung di Atas Awan, atau ini Epen Cupen ya.
Tapi kita bahas soal itu mungkin bagaimana komunikasi yang terjadi dan juga tradisi yang ada di lingkungan masyarakat Papua.
Dan untuk lebih jelasnya lagi saya ajak Anda untuk berbincang dengan Aisyah Putri Budiarti.
Ini tim kajian Papua dari LIPI. Selamat malam, Mbak Aisyah.
Iya, selamat malam.
Mbak Isa, kita kalau berkaca dari kasus kerusuhan yang terjadi, ini jadi sebuah pelajaran bersama ya.
Sebelumnya saya ingin tahu tanggapan dari teman teman dari tim kajian Papua di LIPI seperti apa?
Iya, kita melihat sebenarnya apa yang terjadi di Papua hari ini merupakan bentuk solidaritas orang Papua.
Atas yang terjadi sebelumnya di.
Malang dan Surabaya terutama.
Dan ini tentunya sangat disayangkan sekali ya, karena kita baru saja merayakan 17 Agustus gitu, Hari Kemerdekaan Indonesia.
Dan justru sekarang yang terjadi ada banyak berita yang sebenarnya juga tentunya kita sangat sayangkan gitu.
Kejadian-kejadian seperti yang terjadi di Malang kan menunjukkan masih adanya diskriminasi.
Misalnya dengan pernyataan-pernyataan yang.
Melukai hati orang Papua tentang dipulangkanlah mahasiswa-mahasiswa Papua.
Kemudian melekatkan dengan stigma stigma atau label label negatif terhadap orang orang Papua.
Dan menurut saya hal ini sangat disayangkan sekali sih, Mbak Puspa.
Kami ingin tahu, selama LIPI mengadakan studi dan juga kajian di tanah Papua,
Apa sih temuan menarik di sana terkait dengan keseharian masyarakat Papua yang tadi Mbak Aisah sebut?
Begini sih Mbak Puspa, kalau kita melihat sebenarnya apa yang terjadi di Papua hari ini.
Punya akar masalah konflik yang sangat dalam gitu ya dan panjang.
Termasuk salah satunya problem yang sekarang dibicarakan dan banyak dibahas begitu ya.
Berkaitan dengan tindakan diskriminasi.
Dan ini menjadi salah satu masalah yang seharusnya bisa diselesaikan oleh baik.
Pihak ya, baik di Papua maupun pemerintah, melalui pendekatan-pendekatan dialogis.
Sekali untuk diajak bicara, diajak di.
Diajak bicara dalam menyelesaikan soal termasuk dalam hal konflik ini gitu.
Sehingga pendekatan dialogis seharusnya menjadi hal yang utama untuk digunakan.
Terutama berkaitan dengan akar ya problem konflik yang berlalu sudah bertahun-tahun ini gitu.
Represif atau pendekatan yang hanya sifatnya pendekatan pembangunan saja misalnya itu.
Itu dirasa kurang cukup oleh tim kajian kami.
Artinya dialog secara mendalam begitu, pendekatan seperti itu jadi pola komunikasi yang baik.
Untuk membangun komunikasi dengan masyarakat Papua.
Dialog harus menjadi dasar utama untuk mendekatkan komunikasi antara Papua dengan juga.
Masyarakat di Indonesia dan pemerintah terutama.
Dan penyelesaian konflik ini harus secara serius dilakukan.
Dan sebenarnya juga kita kan sudah menyambut gembira sebenarnya ketika Presiden Jokowi.
Misalnya menyatakan harus ada dialog untuk menyelesaikan permasalahan di Papua gitu.
Dan harusnya ini menjadi apa yang dilakukan lah secara terus menerus dan komitmen kuat.
Baik oleh pemerintah pusat maupun.
Orang asli Papua di sana gitu.
Terakhir Mbak Aisyah, bagaimana kemudian sebangsa harus menyikapi insiden ricuh di tanah Papua ini?
Apa upaya yang bisa kita lakukan untuk menghadapi masyarakat Papua yang mungkin saat ini
Amarahnya sedang tinggi.
Sebenarnya menurut saya harus dilihat dari dua sisi.
Dalam hal ini pemerintah harus bertindak secara tegas untuk penegakan hukum.
Misalnya siapa siapa saja yang melakukan tindakan diskriminatif atau misalnya anarkis.
Dalam kasus yang terjadi di Surabaya kemarin gitu.
Dan secara terbuka disampaikan kepada publik.
Di sisi lain, saya harapkan juga tidak mudah bagi masyarakat untuk terprovokasi.
Dan juga kita berusaha untuk mewujudkan Papua Tanah Damai.
Sehingga hal-hal seperti ini seharusnya dihindarilah.
Dan jangan semakin memperkeruh konflik yang ada.
Baik, terima kasih banyak Aisyah Putri Budiatri, tim kajian Papua dari LIPI.
Telah bergabung bersama kami.